Melelahkan karena perjalanan jauh, tapi.
Hari ini kita recovery training dan semua pemain menikmatinya dan.
Ya, mungkin besok baru mulai perlahan mulai latihan ke inti.
Sebagai pemain selalu siap apabila.
Terbaik. Saya Ihsan Sitorus. Saksikan program-program Kompas.
Kompas TV melalui siaran digital, pay TV dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.